Tempat pembuangan akhir sampah Jatibarang, Semarang kembali mengalami kebakaran.
Namun kali ini kebakaran terjadi di zona aktif dengan lahan seluas 5 hektar.
Kebakaran di TPA Jatibarang Semarang kembali terjadi pada Jumat sekitar pukul 12.30 siang.
Berawal dari kepulan asap kecil, api dengan cepat merembet dan menyebar ke lahan seluas 5 hektar.
Sedikitnya 9 unit mobil pemadam kebakaran diterjunkan.
Termasuk mobil water cannon ikut dikerahkan Brimob Polda Jawa Tengah untuk membantu pemadaman api.
Cepatnya api yang merembet karena hembusan angin membuat lapak yang beberapa pemulung di sekitarnya ikut terbakar.
Api berkobar lagi di TPA Jatibarang, Semarang, Jawa Tengah dan sudah ada rekan kami Damar Sinuko di lokasi.
Halo, selamat malam, Damar. Jadi apa kemudian penyebab dari kebakaran kali ini?
Mengapa waktunya
Berdekatan sekali dengan beberapa waktu yang lalu.
Ya, Bram, kalau kita melihat kebakaran yang terjadi pada TPA Jatibarang Semarang pada beberapa waktu lalu,
Memang di sini ada jeda waktu sekitar 2 pekan dan memang kebakaran kali ini memang terjadi di zona yang lain.
Kalau kemarin 2 pekan yang lalu kebakaran terjadi di zona pasif, zona yang tidak dipakai untuk TPA.
Kebakaran kali ini terjadi di zona aktif, di mana
Menjadi dilakukan aktivitas atau operasional tempat pembuangan sampah dan kebakaran yang terjadi sekitar pukul 12.30 siang.
Tadi memang diduga dipicu karena memang cuaca panas yang ekstrim.
Sehingga memicu ada gas metan yang dalam bongkar muat sampah ini kemudian berkontraksi dengan suhu panas atau api ini, kemudian muncullah kepulan asap dan bara api yang kemudian.
merembet.
Secara meluas karena hembusan angin kencang. Seperti yang Anda lihat, Bram, di belakang saya.
Lihat kepulan asap masih terlihat sangat pekat dan ada beberapa sejumlah titik-titik api yang menyebar di area TPA Jatibarang ini.
Jadi kalau kita bicara dengan petugas TPA, kepala UPT,
Menyebutkan bahwa ada sedikitnya 5 hektare lahan.
Di TPA Jatibarang ini yang hari ini mengalami kebakaran dan kali.
Memang pemerintah Kota Semarang sudah menerjunkan sedikitnya.
9 unit mobil pemadam kebakaran ditambah dengan beberapa.
Bantuan dari instansi lainnya termasuk dari Brimob Polda Jawa Tengah.
Yang memberikan mobil water cannon-nya, tapi saat ini masih.
Belum dapat melakukan upaya pemadaman. Memang di sini memang.
Ada kekhawatiran gas metan yang ada di sampah aktif ini.
Memicu kebakaran terus bertahan dan bahkan meluas. Dan di samping.
Saya saat ini sudah ada Ibu Wali Kota Semarang yang akan.
Menjelaskan bagaimana penanganan kebakaran di TPA Jatibarang.
Semarang kali ini. Ibu, apa yang sudah dilakukan Pemkot?
Ya, tadi begitu saya jam 11.
Siang mendapatkan informasi bahwa TPA ini yang zona aktif di zona 2 ini mulai terbakar.
Kemudian karena angin kencang, kemudian merambat ke zona 3.
Memang begitu ada kebakaran sudah ada mobil damkar karena memang saat ini kan masih.
Melakukan water inject di TPA yang pasif gitu ya, sehingga ada dua.
Di sini karena kemarin sempat keluar apinya lagi.
Nah, kemudian dikirim 5 mobil damkar sampai di sini dan kami langsung minta kepada.
Damkar dari mobil damkar dari Angkasa Pura, kemudian KIW, kemudian juga dari.
Sangu dan mobil tangki selain dari pemerintah kota Semarang, baik dari PU, kemudian DLH.
Ada Dispenduk Capil, kemudian kami minta bantuan juga tangki air.
Itu dari BSB.
Nah, memang tadi siang ini api sudah mulai mereda, padam, tapi mungkin.
Karena sore ya, jadi tidak kelihatan, tidak terlalu kelihatan. Nah, baru pada malam hari ini.
Baru kelihatan titik-titik apinya.
Memang kalau mungkin ya belum banyak gas metan yang ada di bawah, tetapi karena ini sampah.
Sampah aktif baru gitu ya, dari karena ini zona baru lebih cepat terbakar karena.
Kan seperti diketahui kalau sampahnya kota lah ya, sampah ini kan ada selain sampah organik.
Tapi kan ada sampah-sampah yang kasur, kemudian lemari, kursi, dan sebagainya. Sehingga
Ini mempercepat merembetnya api dan alhamdulillahnya sih sudah terlokalisir sehingga ini hanya.
Bagian-bagian tengah ini saja yang terbakar. Tapi kami juga tetap waspada karena namanya.
Di bawah ini kan bisa terjadi merembet ke mana, termasuk yang tadi yang di atas ini.
Ini kan merembet dari bawah, tapi karena untungnya pohon-pohon ini kan masih hijau, artinya di.
Bawah ini masih banyak air sehingga tidak merembet langsung ke wilayah yang lainnya.
Tadi barusan kami juga.
Komunikasi, berkoordinasi, lapor dengan Bapak PJ Gubernur karena tadi Bapak PJ masih di istana, kami laporkan.
BPBD provinsi untuk minta bantuan kepada kabupaten kota dan tadi pada saat masih nyala api masih besar tadi, kami sempat komunikasi dengan BNPB.
Nah, untuk mohon bantuan waterbombing. Tapi
bppt untuk tidak letak tajuan kepada masyarakat tentu dan tadi pada saat menyala api masih besar kami sempat komunikasi dengan

Kebakaran yang terus merembet ke wilayah-wilayah kabupaten-kabupaten di sekitar Gunung.
Sehingga kita upayakan untuk bisa malam ini saja, moga-moga dengan hujan atau juga mungkin hawa sudah.

memadamkan, cepat memadamkan.

Tadi.
Pada saat BNPB sekarang ini masih bahwa TPA Jatibarang ini merupakan salah satu TPA terbesar juga di Jawa Tengah dan memang kondisinya.
Sangat riskan ketika cuaca panas ekstrim seperti ini, rawan dengan terjadinya kebakaran dan proses.
Penanganan pemadaman kebakaran kali ini sepertinya juga akan masih berlanjut sampai esok hari karena.
Pengalaman dari kebakaran 2 pekan yang lalu, ini proses pemadaman berlangsung hingga sepekan.
Dan itu melibatkan heli waterbombing milik BNPB. Bram. Baik, baik. Terima kasih atas laporan Anda.
Damar Sinuko yang melaporkan langsung dari Semarang. Selamat kembali bertugas dan tetap jaga keselamatan.